Pan masih puasa.
Bukanya lama banget ya.
Masih kurang berapa lama?
Gue lapar banget tau gak?
Wow, Glenn, Lucky, ini kalian semua yang nyiapin.
Oh my gosh, makasih banget ya.
Kalian emang hebat banget.
Makanannya kayaknya enak-enak tuh.
Soalnya Opi ada acara di sekolahan.
Gini, teman-teman sekolah kamu tuh datang ke sini.
Bukan gitu, Tante, tapi.
Tapi acaranya itu sama teman-teman sekelas.
Dan emang diadainnya di sekolah.
Jadi ente bisa.
Opi padahal pengen banget.
Sebenarnya hari pertama puasa itu kita buka di rumah bareng-bareng.
Tapi Opi udah bikin acara di sekolah.
Berarti ini kan kesempatan gue yang pas buat ngalahin si Lucky.
Nah, berarti gue harus bayar semua buka puasa di kelas.
Gitu gue akan dapetin si Laura.
Lu ngapain sih lu sini?

Gue yang bayarin semua buka puasa di kelas.
Jadi pasti Laura milih gue.
Tadi kan lu duluan yang nolak.
Sekarang beda, men.
Jadi gue yang bayar.
Gue yang bayar.
Kumaha kalau tante yang masakin buat teman-teman sekolah kamu?
Ya, buka puasa sama masakan tante.
Dijamin sedap, sedap pisan.
Jangan nolak euy.
Yang bener, Tante.
Ya ampun, makasih banget ya Tante ya.
Soalnya kebetulan kita itu juga belum ada konsumsinya.
Kamu teh ke pasarnya beli bahan-bahan.
Kita kudu masak nu banyak pisan.
Beres, beres ya, Nya.
Saya permisi dulu ya.
Kita nggak usah pusing-pusing lagi untuk makanan.
Soalnya Tante Merry mau masak buat kita semua.
Wah, berarti kita buka puasa bakal enak dong.
Gue udah berubah pikiran.
Gue berubah pikiran.
Buat kamu.
Pokoknya biaya untuk buka puasa sekelas.
Gua yang tanggung semuanya.
Berarti kamu tuh baik hati banget ya.
Aku senang deh dengarnya.
Aku bakal sediain kamu makanan Cina, Itali, Padang, Batak, Jawa Timur, Surabaya, semuanya.
Aku sediain semua menu yang termahal di Indonesia.
Gimana kalau makanan-makanan kalian digabung aja?
Biar kita banyak banget makanannya.
Yuk kita pulang yuk.
Kita harus siap-siap lagi.
Buka puasa 6 jam lagi.
Gue duluan.
Eh, denger lo ya.
Emang lu punya duit?
Lu punya duit buat bayar semua itu?
Lu ikut gue sini yuk.
Tante teh punya kabar gembira pisan buat kamu.
Iya, Tante teh sudah masak makanan kesukaan kamu semuanya.
Aduh Tante, maaf banget ya.
Opi lupa kasih tahu.
Kalau tante tuh harus batalin masaknya.
Karena seksi konsumsi udah nanggung semuanya.
Kumaha ieu teh?
Ya, jadi Tante masak segitu banyak buat siapa dong?
Ah, gini aja, Tante.
Gimana biar makanan yang gak mubazir, kita kasih ke panti asuhan aja atau di masjid.
Mantep bener harumnya.
Kalau lepas dari teriak.
Ya ampun doh.
Bikin gue jantung copot gue aja lo.
Nyak mah sama aja mau bulan puasa mau enggak, ngomel terus.
Iya ya, gue puasa.
Gue lagi puasa.
Jangan sampai batal.
Nggak teriak-teriak enak kan, kuping aku nggak sakit.
Ya lu bikin masalah melulu.
Coba kalau lu pelan-pelan.
Kan gue kagak kaget.
Coba kalau gue endit.
Lu gak punya model model kayak gue lagi lu.
Stoknya udah habis, tau.
Aku tuh cuma mau bilang.
Aku hari ini mau buka puasa di sekolah.
Jadi nggak usah bikin makanan, oke?
Nah nih, gue bikin bubur kacang hijau.
Kayaknya nanti aku makan kalau sahur aja.
Ilok gua habis sepanci.
Emang gue perut kadut apa?
Banget sih itu bocah.
Pakai makan-makan segala.
Pan masih puasa.
Bukanya lama banget ya.
Masih kurang berapa lama?
Gue lapar banget tau gak? Wow, Glenn, Lucky, ini kalian semua yang nyiapin. Oh my God.
seseorang dua ratus enam puluh dua lord skull ternyata main rib lima ribu delapan ratus dua puluh satu spicy
Banyak banget makanannya.
Ini makanan buah seger-seger bener.
Apalagi kalau dicampur ame korma.
Ini makanan buyut saya, Ses Madam.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Lupa, ente kepikiran.
Si Opi pasti teu kepikiran soal buah oge.
Aduh, padahal buka puasa teh kudu.
Kudu ada buah biar sehat, biar teu lemes.
Betul itu, Ses Madam.
Kieu wae, kamu teh bawa keranjang buahnya.
Kita antar ke sekolahannya.
5 detik lagi kita akan buka puasa.
5, 4, 3.
Dari tadi kek.
Teman-teman, senang ya.
Di hari pertama kita puasa, kita bisa buka puasa bersama di kelas.
Dan kita harus berterima kasih sama Lucky sama Glenn.
Karena mereka berdua udah mau nyiapin makanan yang segini banyak untuk kita buka puasa bersama.
Mestinya sih kita buka puasa dulu di rumah tadi sespadam.
Udah, kamu jangan bawel.
Buruan ke sekolahannya Opi.
Baru buka puasa, galaknya balik lagi.
Enggak, Sos Madam, enggak.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Kolaknya mana kolaknya? Kolak, kolak, kolak, kolak.
nggak ada ada ada ada ada ada ada